Kita ke informasi terkait Asian Games 2018, 65.000 orang turut serta dalam pemecahan rekor dunia menari poco-poco dengan peserta terbanyak pada Minggu pagi.
Pemecahan rekor ini juga dalam rangka untuk mensosialisasikan Asian Games 2018.
Para peserta berasal dari berbagai kalangan, mulai dari TNI, pegawai negeri, hingga pelajar.
Para peserta melakukan tarian asal Sulawesi Utara ini sembari diawasi ketat panitia Guinness World Record yang menerjunkan 1.300 pengawas.
Dalam pencatatan rekor dunia ini, para peserta harus menari secara kompak tanpa adanya kesalahan selama 7 menit.
Para peserta mengaku bangga menjadi bagian dari sejarah pemecahan rekor dunia.
Mereka berharap berbagai tarian lainnya juga dapat mengikuti jejak Poco-Poco yang masuk buku rekor dunia.
Dalam rangka Indonesia menyongsong sukses Asian Games dan Asian Para Games.
Karena kita ingin suasana Asian Games itu semakin hangat.
Semakin demam dan sekarang kita rasakan demam itu betul-betul nyata di depan kita.
Tinggal mohon doa, doa dan doa dari seluruh masyarakat Indonesia agar pelaksanaan Asian Games berjalan dengan baik.
Para atlet betul-betul konsentrasi, betul-betul fokus, dan tidak sabar para atlet ini untuk segera meraih medali emas di ajang yang luar biasa.